Kamu data juga ya usia dan status pernikahannya.
Sampai status pernikahannya, Pak.
Harus, ini penting.
Jadi kita tahu warga mana yang belum menikah.
Kan ini juga bagian program dari pemerintahan.
Soal Centin ada hubungannya sama pemerintah?
Pokoknya jangan lupa ya, kamu tanyakan status pernikahannya.
Yang penting teh kerjaan Aa gak keganggu.
Ya udah atuh sok buruan.
Nanti teh kalau telat gimana?
Sobri pamitnya.
Jangan lupa makan.
Mami kamu mau pulang.
Mungkin minggu depan.
Kamu gak senang?
Seneng sih, Nek.
Cuman kok kenapa mami pulangnya mendadak?
Apa gara-gara perang di Timur Tengah?
Kok Neneng gak tahu?
Ya memang tidak tahu.
Apa jangan-jangan ada masalah sama majikannya?
Sepertinya sih enggak ya.
Kelihatannya kamu gak senang Mami pulang.
Bukannya nggak seneng, Nek.
Kalau Mami pulang sekarang.
Berarti Lebaran kali ini gak ngumpul lagi dong.
Soalnya Mami pasti balik ke sana sebelum puasa.
Sudah 4 kali nih lebaran kita nggak kumpul sama mami.
Kamu sudah ngobrol belum sama si Edward?
Mereka itu masih kecil.
Dan kalau saya perhatikan.
Febri sama Edward itu tidak pacaran.
Anak zaman sekarang itu berbeda dengan anak zaman kita, Dang.
Zaman kita sih lulus SMP saja masih takut sama cewek.
Saya mah tidak.
Anak kelas 1 SD sudah cinta-cintaan.
Kamu tidak baca tabloid? Udah lah, Kum.
Tidak usah terlalu khawatir.
Febri itu kan anak kamu.
Kamu tuh harus lebih mengenal Febri.
Febri itu mirip kamu sama mirip Esi.
Ibarat kalau buah itu jatuh tidak jauh dari pohonnya.
Dia berubah, Dang.
Tidak mirip saya.
Tidak juga mirip Esi.
Kamu tidak perlu khawatir soal Febri.
Mudah-mudahan Entin masih single ya.
Mau nambah lagi kopinya, Kang?
Enggak, Tin. Terima kasih.
Soalnya Akang masih banyak kerjaan di kantor.
Kang Mulyadi pamit dulu ya.
Kang Sobri, dari mana, Kang?
Dari danau, Pak.
Belum terlambat kan?
Ini memang sudah selesai jam istirahat.
Saya punya tugas penting buat Kang Sobri.
Ada berapa banyak warung di Ciraos?
Wah, banyak, Pak.
Dari warung yang paling ramai.
Nah.
Gimana kalau misalnya kita omonginnya di kantor aja?
Kita mulai dari sini saja.
Kalau yang paling ramai.
Semuanya kamu data.
Kamu punya nomor teleponnya?
Kalau nomor telepon teh.
Saya nggak punya tuh, Pak.
Memudahkan kamu untuk memantau.
Memudahkan saya klarifikasi.
Data-data yang kamu dapatkan.
Oh, baik, Pak.
Kalau begitu besok saya tanya.
Kenapa tidak sekarang saja?
Ya, sekarang kan masih jam kantor, Pak.
Belum tugas luar.
Lagian masih ada berkas yang saya mesti pelajari.
Kita tidak boleh korupsi waktu jam kerja.
Kamu data juga ya.
Usia dan status pernikahannya.
Sampai status pernikahannya, Pak.
Jadi kita tahu.
Warga mana yang belum menikah?
Kan ini juga bagian program dari pemerintahan.
Ada hubungannya sama pemerintah?
Pokoknya jangan lupa ya.
Kamu tanyakan status pernikahannya.
Assalamualaikum.
Assalamualaikum.
Kamu gak bosen-bosen apa main HP?
Kamu ikut temenin mama yuk.
Ke kantor Pak Mustaqim.
Mama tuh penasaran, Tut. Kenapa sih EM tiba-tiba pulang?
Ih, Moms penasarannya sama Tante EM, kenapa malah nyamperinnya Pak Mustaqim?
Lah kan Pak Mustaqim itu bosnya Subur Makmur, Tut. Dia pasti ngerti soal yang mau pulang-pulang begitu.
Si Tante M cuma lagi bosen kali, Mams.
Mama tuh khawatir sama si EM tuh. Takut ada apa-apa terjadi di sana.
Kalau emang sampai ada apa-apa kan kali aja mama bisa bantu. Jadi nanti dia bisa kerja lagi di sana.
Mams kok perhatian banget sama mereka?
Dulu waktu kamu gak ada, mereka itu udah mama anggap seperti anak anak mama sendiri.
Iya, mereka itu udah kayak penggantinya kamu tuh. Tapi kan itu dulu. Sekarang nggak lagi, kan udah ada kamu.
Abis dari tempat Pak Mustaqim, kita belanja.
Kan selama kamu di sini mama belum pernah beliin apa-apa buat kamu.
Nah, yaudah, yuk.
Apa lagi tuh?
Buku gimana? Jadi nggak?
Ya jadi atuh.
Ya nanti malam aja abis kita dari tempat Pak Mustaqim.
Eh, Bu Dokter, Suster.
Ayo tuh masuk.
Gak usah, gak apa-apa. Saya di sini aja.
Ibu punya bayi?
Gak ada, Dok.
Anak saya mah udah SD, Denny.
Apa ada masalah kesehatan sama putranya Ibu?
Alhamdulillah gak ada, Bu Dokter.
Ya udah, nanti kalau misalnya ada masalah kesehatan sama putranya ibu langsung dibawa ke klinik aja ya.
Sudah tahu ada klinik di Ciraos?
Iya, udah tahu.
Kan suami saya yang renov.
Istri yang sangat beruntung.
Ya udah Bu, kalau gitu saya permisi dulu.
Ya, Bu Dokter.
Kalau emang Dede nggak mau mah, ada satu lagi yang bagus.
Iya, Mak. Orangnya pokoknya begini.